Papi kayaknya nggak pulang. Papi mau tidur di sini jagain Adriana.
Kamu pulang aja ya.
Mas, aku kan udah pernah cerita sama Mas.
Bahkan ibu kandungnya sendiri.
Tante Marissa udah cerita ke aku.
Kalau Boy itu anak yang gak baik.
Nakal, susah diatur.
Terus selalu banyak pacarnya.
Pergaulan itu gak baik.
Ini kan semua demi Reva.
Aku gak ngerti, Mas.
Tetep aja ngebiarin.
Paling nanti juga Mas nyesel sendiri kok.
Aku udah gak peduli lagi sama Mas.
Terserah Mas aja.
Ya, jangan gitu dong.
Mas akan dengerin kamu.
Dan Mas janji.
Menerima semua pembicaraan.
Percuma.
mas jangan diomongin
Diomongin.
Mas gak ngelakuin.
Ya udah sayang.
Udah, sekarang gini.
Kamu yang penting istirahat dulu ya sayang ya.
Kamu jaga kesehatan itu lebih penting.
Daripada mikirin yang lain.
Tapi kamu lebih penting sehat kan?
Kalau kamu sakit, kamu nggak bisa mikirin apa pun kan.
Jadi sekarang kamu istirahat dulu ya sayang ya.
Pikir kesehatan kamu.
Tapi kenapa sih mau mau aja sama dia?
Selamat malam Putri Bidadari yang cantik.
Belum.
Ayo silahkan duduk.
Kayaknya dari lubuk hatinya mama.
Tadi kamu bilang apa?
Kamu ini aneh-aneh aja yang manggil aku.
Terus abang-abang sekarang.
Aku tuh cewek tau.
Artinya budak dikit tapi cantik.
Rev, kamu tuh lucu banget ya.
Ngomongnya udah kayak mama aku.
Padahal baru ketemuan.
Sekarang ngomongnya pakai tahu, tahu, tahu tempe.
Ya ampun, aku gak nyadar loh.
Padahal tadi aku menelpon kamu.
Sekalian mau nanya.
Kamu tadi ke rumah sakit Medika ya?
Iya, ini aku lagi di rumah sakit.
Berarti bener dong.
Tadi mama aku ngeliat kamu di sana.
Soalnya aku sama mama aku tuh lagi ke sana buat jengukin temen mama aku yang lagi sakit.
Ya, soalnya aku sama papi tuh lagi jengukin dia di rumah sakit.
Dia kan dirawat di sini.
Loh, bukannya istri muda papa kamu itu dirawat di rumah sakit lain ya?
Bukan di rumah sakit Medika.
Iya, emang kemarin tuh sempet di sana sebentar.
Terus aduh, kamu tuh gak ngerti deh.
Mahmud tuh rempong banget orangnya.
Sampai papi tuh nyariin dia tau gak sih, panik.
Ya jadi kan waktu dia dirawat di sana tuh, papi minta izin sama dia.
Bilang sebentar aja.
Soalnya papi itu mau pergi makan ke kantin.
Nah, terus tiba-tiba pas papi balik dia udah gak ada di kamarnya.
Kata suster dia tuh maksa mau pergi.
Katanya mau pulang.
Nah, papi aku nggak tahu dia pergi ke mana.
Ya, dan sekarang baru ketahuan dia ternyata dirawat di sini.
Suka seenaknya aja sih dia.
Kasian banget ya papi kamu ya.
Udah, Ref, kamu yang sabar aja ya.
Apa pun yang terjadi sama keluarga kamu, itu udah diatur sama Allah.
Dan pastinya kamu bakalan dapat hikmahnya dari semua itu.
Kamu selalu bisa bikin aku senyum.
Walaupun dalam keadaan kayak gini sekalipun.
Oh iya, kamu masih lama ya di rumah sakit?
Nggak tahu juga sih.
Ini papi aku lagi di dalam sama si Mahmud.
Aku lagi nunggu di luar.
Loh, jadi kamu sendirian dong?
Iya, soalnya aku tuh males nunggu di dalam.
Males aku ngeliat mukanya si Mahmud.
Nyebelin, ngajak perang terus.
Aku tahu kamu mau bilang gitu kan.
Yaudah kalau gitu mendingan aku tanya papi aja kali ya.
Masih lama atau enggak.
Biar ada kepastian juga.
Dah. Eh, maksudnya dadah Bu Cambang.
Apalagi tuh mucageng mucageng.
Tapi kayaknya nggak.
Gak apa-apa kan?
Gak apa-apa, Pi. Reva udah biasa kok. Kan biasanya juga Reva naik motor.
Naik motor kan sendiri, nggak mungkin berdua. Ya, jadi kalau cuma pulang bawa mobil sendiri.
Tenang aja, Pi.
Yakin? Yaudah, Reva pulang ya, Pi. Ya.
Papi yang sabar ya.
terima kasih sayang
Terima kasih, sayang.
Neng, perbekalan buat perjalanan kita kumaha? Sudah siap?
Beres semuanya, Abah. Tadi Neng udah beli jajanan pasar sama Abah.
Udah tenang, ada. Kan itu kesukaan.
Abah. Halus.
Si Dadang teh.
Loba-loba teuing eta teh perbekalan.
Kumaha si Abah teh?
Iya, semua jajanan pasar yang dibeli sama si Neng.
Minuman juga aya di sini.
Itu lagi dangdan.
Tanya om pakai lipstick dulu gitu.
Ring. Susul gerak si Sardung bilang.
Dangdana jangan kelamaan.
siap siap laksanakan